Hari ketiga pasca gempa Cianjur, 3 unit helikopter dikerahkan Badan SAR Nasional dari Lanud Atang Sanjaya Bogor untuk mengangkat bantuan logistik.
Bantuan kali ini berupa makanan cepat saji, beragam kebutuhan bayi hingga tenda darurat.
Tiga unit helikopter dikerahkan Badan SAR Nasional untuk mengangkut ratusan kilogram bantuan logistik korban bencana gempa Cianjur.
Yang dipusatkan di Lanud Atang Sanjaya, Kabupaten Bogor, Jawa Barat pada Kamis siang.
Selain makanan instan, bantuan makanan cepat saji, kebutuhan bayi, hingga terpal dan tenda darurat juga disiapkan.
Seluruh bantuan didistribusikan melalui jalur udara dengan sistem dropping air di area perkebunan dan persawahan sekitar permukiman yang terisolir.
Lebih dari 7 titik permukiman yang tersebar di Desa Tegal, Desa Telaga, Desa Guru, Desa Kaso, dan Desa Penjat menjadi sasaran dropping kali ini.
Helikopter sengaja dikerahkan oleh Basarnas untuk mempercepat pendistribusian bantuan logistik.
Medan terjal, jalan terputus, serta jarak terpencil di sela perbukitan membuat distribusi bantuan melalui jalur darat cukup terhambat.
Di daerah-daerah terpencil ya, itu di desa-desa itu banyak sekali yang terisolasi, yang belum bisa dijangkau oleh kendaraan darat dengan cepat.
Jadi tugas hari ini adalah seperti itu, pemanfaatan helikopter kita itu untuk supply logistik kepada masyarakat di daerah-daerah yang terpencil.
Saya kemarin sudah mengalami sendiri yang di daerah lereng bukit itu susah sekali kendaraan untuk bisa dijangkau ya.